Kepala Otoritas Bandar Udara Kelas 1 Wilayah Utama Bandara Soekarno-Hatta Banten, Herson.
Menyatakan per 25 April operasi penerbangan dari dan menuju kawasan zona merah.
Atau daerah yang menerapkan PSBB akan dihentikan.
Namun penerbangan dari dan ke zona merah atau daerah PSBB itu masih dapat dilakukan.
Untuk mengangkut tenaga medis, penumpang VVIP, kargo, dan TNI Polri yang bertugas.
Yang dilarang adalah penerbangan untuk pemudik.
Herson juga menyampaikan untuk daerah yang masuk zona hijau atau tidak memberlakukan PSBB.
Masih diizinkan mengangkut penumpang komersial.
Kalau misalnya besok berarti kita sudah state.
Bahwa besok untuk daerah-daerah PSBB ini sudah kita nyatakan dilarang.
Kalau misalnya penerbangannya daerah yang tidak PSBB.
Apakah ini daerah yang tidak terbatas, tidak boleh diterbangi?
Di dalam pasal 19 kan sudah tertera.
Ini tidak termasuk PSBB gitu, Pak.
Jadi masih bisa diterbangi.
Sementara itu, Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Menutup total penerbangan komersial mulai Sabtu 25 April.
Nantinya bandara ini hanya melayani penerbangan VIP VVIP.
Militer keamanan, kargo, dan yang terkait dengan penanganan pasien COVID-19.
dua puluh lima april pukul sudah akan diberlakukan
KM 25 ini tidak melayani penerbangan niaga berjadwal maupun tidak berjadwal.
Jadi di Halim Perdana Kusuma itu tidak tutup bandaranya.
Sebelumnya pemerintah melalui Permenhub nomor 25 tahun 2020.
Memutuskan menghentikan sementara layanan transportasi udara komersial dan charter.
Sebagai langkah lanjutan larangan mudik untuk mencegah penyebaran COVID-19.